Satu lagi, desainer tanah air asal Surabaya berhasil mengharumkan nama bangsa di kancah internasional.
Diana Putri akan tampil dalam event bertajuk Los Angeles Fashion Week dengan gaun bertema Srikandi.
Dengan tema Srikandi, Diana akan menjadikan model bak seorang putri raja.
Inilah karya andalan desainer Surabaya, Diana Putri, yang menjadi bagian dari ajang bergengsi Art Heart Fashion Los Angeles Fashion Week di Beverly Hilton, Los Angeles, Amerika Serikat.
Dengan berkolaborasi dengan aksesoris desainer Yuling Hu, Diana menampilkan busana bertema gaun Sri Kandi.
Yang memancarkan kesan karismatik pemakainya.
Hingga kesan mewah.
Tak sampai di situ saja, semua gaun andalannya memiliki nilai lebih di mana mengeksplor sejumlah titik modern.
Yakni mulai dari laser cut, seni bordir, hingga seni painting.
Sehingga semua ukiran pada gaunnya terlihat seperti goresan tiga dimensi.
Selain itu, Diana juga membubuhkan kesan sensual di mana menggunakan body stocking mesh.
Material transparan sehingga mempertegas lekuk tubuh pemakainya.
Untuk menambah karakter Srikandi.
Desainer menambah sejumlah aksesoris.
Logam di kepala dan tangan agar lebih berwibawa.
Diana sengaja mengambil tema gaun Srikandi karena terinspirasi dengan sosok putri raja pada kisah kerajaan di tanah air.
Di mana di sini saya benar-benar mengolah bahan mentah menjadi satu gaun yang bisa diapresiasi.
Jadi tingkat kesulitannya lumayan tinggi.
Sebelumnya tahun 2015 lalu, Diana Putri juga turut.
dia menerima pembahasan dan pembahasan yang sangat menarik

dia juga menerima pembahasan dan pembahasan yang sangat menarik
Selain sejumlah gaun karismatik, semua karyanya dititik beratkan tema emansipasi wanita Indonesia.
Francisca Wijaya, Surabaya.